Teka-teki siapa pelatih baru Persib Bandung musim ini akhirnya terjawab.
Maung Bandung resmi mengumumkan kedatangan pelatih baru Bojan Hodak untuk menggantikan Luis Milla yang mengundurkan diri usai pertandingan pekan ketiga Liga 1.
Kedatangan Hodak ke Tanah Pasundan diumumkan Persib lewat laman Instagram mereka pada Rabu siang.
Beberapa pemain mengucapkan selamat datang dan berharap Hodak bisa memberikan yang terbaik di musim ini.
Hodak merupakan pelatih berpaspor Kroasia yang sebelumnya menangani klub Malaysia, Kuala Lumpur FC.
Selain runner-up Piala Malaysia musim ini, Hodak berhasil mengantarkan Kelantan FA dan Johor Darul Takzim menjadi kampiun Liga Super Malaysia tahun 2012 dan 2014.
Hodak sempat menangani PSM Makassar di Liga 1 tahun 2020.
Namun kiprahnya bersama PSM cukup singkat karena kompetisi terpaksa dihentikan akibat pandemi COVID.